Kita beralih ke informasi lainnya, kualitas udara Jakarta terus menjadi sorotan.
Polusi yang menyelimuti Jakarta disebabkan oleh beberapa faktor.
Sejumlah solusi pun dinilai bisa mengatasi polusi Jakarta, mulai dari jangka pendek hingga jangka panjang.
Polusi di ibu kota menjadi sorotan karena kondisinya yang semakin parah.
Ada sejumlah faktor yang ditengarai menjadi penyebab parahnya polusi udara di Jakarta.
Menurut Direktur Pengendalian Pencemaran Udara Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan, Lukmi Purwandari.
Musim kemarau menjadi salah satu faktor alam yang menjadi penyebab parahnya polusi udara.
Namun tak hanya itu, pencemaran juga disebabkan oleh sumber pencemar yang bergerak.
Yaitu transportasi dan sumber pencemaran.
Tidak bergerak, yaitu industri.
Dari kajian yang dilakukan oleh Vital Strategis dan juga oleh DKI Jakarta sendiri.
Menunjukkan potensi atau sumber pencemar tertinggi di Jakarta itu dari kendaraan bermotor.
Dari inventarisasi MPC ya.
Kedua ya nanti industri-industri itu juga mempengaruhi.
Pengawasan terhadap kendaraan bermotor.
Melalui uji emisi dipandang menjadi salah satu solusi yang sifatnya jangka pendek.
Menurut Guru Besar Teknik Lingkungan ITB, Puji Lestari,
Pengawasan emisi kendaraan bermotor melalui uji emisi tidak akan efektif.
Jika hanya dilakukan di Jakarta saja.
Langkah ini harus didukung dan terintegrasi dengan kawasan-kawasan lain di sekitar Jakarta.
Pengawasan bersama itu akan sangat membantu saya kira.
apabila dilakukan dengan kemampuan yang berbeda
Dilakukan dengan tiga provinsi yang terkait.
Saya kira itu akan sangat membantu.
Karena kendaraan itu lalu lintasnya akan pergi di antara tiga provinsi itu yang ada di DKI ini.
Tidak melulu dari DKI, bisa dari Bogor, dari Depok gitu ya.
Tapi kalau masing-masing wilayah itu juga mengawasi.
Tidak hanya DKI, percuma kalau DKI saja yang diawasi.
Tetapi kemudian daerah sekitarnya tidak dilakukan pengawasan.
Itu saya kira akan percuma ya, hasilnya tidak akan maksimal.
Menurut penelitian Alpha Research Database Indonesia, Ferdi Hasiman,
Pengawasan kendaraan melalui uji emisi saja tidak cukup untuk atasi polusi udara.
Pemerintah perlu mendesain ulang kebijakan yang ramah lingkungan.
Langkah itu bisa diterapkan dengan perpindahan kendaraan bermotor konvensional.
Berbahan bakar minyak menuju kendaraan listrik yang dinilai sebagai solusi jangka panjang.
Mengatasi polusi udara Jakarta.
Kira kebijakan yang paling penting.
Adalah harus memulai.
Jadi perubahan konversi dari mobil atau transportasi konvensional ke mobil listrik itu menjadi penting.
Kalau kita lihat ya di data yang disodorkan ke publik sekarang.
Kalau kita menggunakan BBM sih Mbak, 1 liter BBM itu senilai dengan 1,2 kWh listrik kan.
Emisinya 1 liter BBM itu emisinya 2,4 kg CO2e.
Tetapi kalau kita menggunakan kendaraan listrik.
Itu emisinya hanya 1,3 kg COE.
Pencemaran udara di ibu kota merupakan alarm agar seluruh elemen masyarakat dan juga pemerintah.
Membangun lingkungan hijau yang berkelanjutan.
Untuk itu, edukasi dan solusi yang tepat dibutuhkan agar masalah ini bisa teratasi.